Semangat, semangat kerjanya.
Mau ngapain begitu?
Kamu gak mau cium aku, Mas?
Kan kata mama sebagai seorang suami itu.
Kalau mau meninggalkan istrinya harus dicium dulu.
Mau turun apa enggak?
Kalau nggak mau turun, saya bawa ke kantor saya buat meeting.
Aku turun ya.
Ya ampun, kamu buka gitu aja nggak bisa sih.
Namanya juga mobil baru nih, tuh.
Tuh udah. Gitu.
Tuh kan senyum.
Tadi aku udah tanya sama mama soal lipstick itu.
Dan mama bilang lipstick itu bukan punya dia.
Jadi punya siapa ya?
Punya temennya Roy kali.
Mungkin ketinggalan di mobilnya Roy.
Terus dibawa sama Roy ke dalam rumah.
Pakai dipikirin cuma lipstick doang kan.
Mungkin aja lipstick itu bisa jadi clue.
Tentang masa pembunuhan Roy.
Atau aku tanya lagi kali ya sama teman-temannya Roy.
Iya, boleh aja.
Jangan terlalu dekat.
Ya saya cuma ngasih tahu aja.
Aku juga tahu, Mas.
Lagipula aku juga punya suami.
Kamu itu yang terbaik buat aku.
Mungkin kamu bukan yang pertama.
Tapi kamu yang terakhir, Mas.
Gak usah gombal.
Ih, siapa yang gombalin?
Ya itu tadi apa?
Kamu capek banget ya.
Sebenarnya aku udah lega sih, Mas.
Terima kasih ya.
Semuanya berkat kamu, Mas.
Mungkin aku masih dicap sebagai pembunuh.
Dan aku gak tahu aku harus gimana.
Dalam hidup aku, Mas.
Untuk memenuhi semua doa-doa.
Sekarang istirahat ya.
Kasian si balon biru.
Kamu begadang terus.
Jadi anak ngantukan dia.
Besok juga kan pasti kamu akan dipanggil polisi lagi.
Pasti polisi akan meminta keterangan kamu juga.
Proses ini masih panjang, Din.
Sampai Elsa divonis di pengadilan.
Jangan capek-capek.
Mau ngapain sih?
Itu kan mahkotanya Rena.
Kamu sebagai suami terbaik.
Dan ayah terbaik.
Ada kiriman dari Bu Andin.
Saya diminta untuk mengantarkan ini ke ruangan Bapak.
Saya kurang tahu, Pak.
Saya cuma diminta untuk mengantarkan ini.
Aja.
ini maksudnya apa ren
Ampun.
taga andien kenapa ngirim kayak beginian sih

Astaga, Andin kenapa ngirim kayak begini?
Ya, tapi kan hari ini saya nggak ulang tahun.
Ya terus kalau aku mau ngasih sesuatu harus pas di hari ulang tahun kamu terus.
Di hari-hari biasa kan juga hari-hari spesial, sayang.
Dan kamu juga udah ngasih aku bantal.
Jadi ini perhatian yang aku kasih ke kamu sayang.
Terus kenapa harus muka saya besar banget lagi itu fotonya?
Kamu itu kan udah satu bulan ini kerja terus.
Gak berhenti berhenti ngurus ini, ngurus itu.
Makan aja kurang.
Ya udahlah, terima aja lah Mas pemberian dari aku.
Tapi kenapa nggak muka kamu atau muka Rena?
Kalau muka aku sama Rena nanti kamu gak tega loh makannya.
Ya udah, makasih ya.
Buat nikah lagi.
Buat apa?
Ya buat kenang-kenangan lah.
Lagi pula, Mas.
di foto nikah lagi
Kamu lihat sendiri kan?
Kamu tuh gak cinta banget sama aku, Mas.
Malah kamu pura-pura.
Kan beda sama yang sekarang.
Kamu udah cinta.
Ya bedanya apa?
Ini kan udah foto.
Udah foto nikahan.
Lagian ekspresi saya juga gak bakal berubah.
Ya bedanya apa?
Yang mau anak kamu loh.
Kamu inget gak?
Kita udah pernah foto juga.
Yang foto keluarga sama mama sama Rena.
Tapi setidaknya kita harus foto maternity shot.
Foto pas aku lagi hamil belum ada.
Ya udah terserah deh ya.
Terima kasih, Papa.
Jadi kan anak kamu udah bisa ngeliat.
ini foto aku masih dalam perut mama